Gelaran balap motor World Superbike digelar mulai 19 November 2012.
Di sirkuit internasional Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Sejumlah pembalap dari berbagai tim juga sudah tiba di Mandalika.
Untuk menyiapkan diri sebelum balapan dimulai.
Pembalap Superbike dari tim Pata Yamaha sekaligus pemimpin puncak klasemen saat ini.
Toprak Razgatlioglu menjadi salah satunya.
Tiba di Bandara Internasional Lombok, Nusa Tenggara Barat sejak Rabu 17 November lalu.
Toprak mengaku sangat antusias dengan balapan yang akan digelar di Pertamina Mandalika.
Toprak menilai sirkuit Mandalika akan sangat menantang karena menjadi sirkuit baru.
Yang belum pernah dicoba oleh semua tim. Yeah, we will see in the track because I coming first.
Pembalap asal Turki ini menambahkan,
Mayoritas Muslim yang ada di Indonesia juga menjadi hal menarik bagi dirinya yang juga seorang Muslim.
Selain Toprak, pemegang klasemen ketiga dalam ajang WSBK 2021 dari tim Aruba Ducati,
Scott Redding juga mengunggah aktivitas di media sosial setibanya di Mandalika.
Dari akun Instagram miliknya, Scott Redding juga membagikan momen ketika dirinya bertemu.
Dengan pemuda penjual kerajinan tangan di Pantai Kuta Mandalika yang telah sabar.
Menunggunya saat bersantai di pantai.
Momen tersebut pun mendapatkan banyak komentar positif, khususnya dari netizen Indonesia.
Pembalap asal Spanyol dari tim Honda HRC, WSBK, Alvaro Bautista.
Juga mengunggah kesannya terhadap balapan di Indonesia yang akan dijalani.
Pembalap yang juga pernah bergabung di kelas Premier MotoGP ini.
Menyatakan lewat postingan di Instagramnya.
Bahwa balapan di Indonesia akan sangat menyenangkan.
Karena banyaknya penggemar olahraga dan penghobi motorsport di Indonesia.
Alvaro Bautista juga menyatakan.
Sirkuit Mandalika akan menjadi sirkuit baru yang memukau untuk dicoba. Albi Pratama, Robi Bahtiar,